Kalau gua yang jaga.
Maling nggak bakal berani.
Habis lapar banget aku.
jangan disitu gak enak
Nah, aku mau ngajak kamu ke tempat yang paling enak.
Tempat makannya kamu bilang.
Baksonya tuh enak banget.
Tempat makan yang paling enak.
Apalagi buat anak pacaran.
Habis makan dari sini.
Pasti awet pacarannya.
Kamu kenapa sih ngeliatin?
Bukannya dimakan.

Kamu.
bisa gak nyuruh nukul
bisa gak nyuruh nukul
Lucu.
Sepi amat ya di kampung ya.
Maling nggak bakal berani datang ke sini.
Jatuh ke mana lagi deh?
Aduh Gusti, uang teh nabrak.
Ya? Aduh, aduh.
Aduh, aduh.
Kamu teh tidak naon, Neng?
Pingsan geuningan.
Aduh, kumaha ieu teh?
Jangan, jangan. Duduk, duduk.
Nah, biar aku aja yang bayar ya.
Aduh, aduh, kumaha ieu teh?
Gusti, kumaha ieu teh?
Nabrak euy. Aduh.
Tante kenapa?
Tante? Tante.
Nabrak orang ya teh.
Pingsan di depan mobil tante, kumaha?
Tiba-tiba aja ada aya jelema.
Sanes jurig ieu mah jelema beneran ieu teh.
Di depan mobil.
Ketabrak geningan teuing.
Teuing euy, kumaha ieu teh?
Aduh, Tante, Tante lapor ke polisi aja.
Kantor polisi.
Panjang deui ah.
Mana teh balik ka imah nya.
Kita bicara di rumahnya.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Opi pulang sekarang ya.
Sebenarnya gue nggak punya duit untuk bayar bakso ini.
Kenapa kamu makan di sini kalau nggak punya duit?
Bukan, bukan, bukan maksudnya nggak mau bayar.
Tapi gue gengsi dibayarin cewek gue.
Mau keren kamu kelihatan di depan pacar, tapi nggak punya duit.
Aku pulang duluan ya.
Oh, iya dah, aku anterin.
Harus selesai malam ini juga.
Ya udah nggak apa, Ki.
Aku pulang sendiri aja.
Lagian kamu masih ada bisnis kan sama abang baksonya?
Yaudah aku duluan ya.
Mau kelihatan keren, melarikan tanggung jawab kamu.
Yaudah gini aja, Bang.
Gue rela ngelakuin apa aja deh untuk bayar bakso yang tadi semuanya.
Benar kamu ya?
Kamu kan kerajinan makan bakso.
Udah dong, Bang.
Kenyang banget nih, Bang.
Nggak lihat apa habis berapa ini mangkok.
Kenyang, Bom. Udah mau muntah.
Waduh, hebat bener itu orang ya.
Kalau gue sih udah muntah-muntah kali ya.
Kayaknya baksonya enak tuh.
Eh, sok atuh bangun.
Sok atuh. Aduh, mani.
Atuh, aduh sok atuh bangun.
Opi, kumaha ieu teh?
Tante gimana sih kok bisa nabrak dia?
Sengaja kena.
Aduh, kumaha ieu teh?
Tante kenapa nggak lapor polisi aja?
Sieun, tante trauma sama polisi ah.
Kejadian si Mirna dulu.
Janganlah, jangan polisi.
Tapi kalau tante lapor ke polisi,
Minimal kita bisa tahu keluarga dia, alamat dia.
Kita bisa cari tahu.
Sieun, sieun masuk penjara.
Bangun, geningan, bangun.
Nama kamu teh saha?
Kumaha ieu teh? Gosok lagi.
Beginian berubah.
Orang-orang ganti oper dah. Tuh namanya.
Gawean beginian udah bosen banget gua.
Mana? Gua nggak ngerti dah. Halo, Omas. Hai, Laura.
Ah, ini si Safira sama si Era masih di sini enggak?
Kagak, Bang, dia udah pergi, udah mantong.
Bagus begitu. Saya pikir kalian kalah sama mereka.
Oh, tuh Safira itu galak banget kalau lagi marah.
Kecil soal orang berdua mah.
Gua sentil juga kabur semua.
Apalagi model kayak gitu. Cil.
Iya, Daddy, itu bener.
Daddy, itu bau apa tuh?
Oh, ini saya bawa makanan untuk kamu yang enak sekali.
Oh my gosh, asik. Thank you, Daddy.
Duh, perut gue enak banget.
Pengen muntah tau gak gara-gara overdosis bakso.
Salam, Ki, pulang lo.
Nggak bisa beli makanan yang enak, nggak punya duit, Babe.
Babe tenang aja, nggak usah khawatir. Nggak masalah kok.
Lu udah makan belum? Kalau belum, ke dalam tuh udah sediain.
Babe baik deh.
Babe emang baik banget sama gue.

Tang enak juga.
Aku tuh suka banget makan ini udah lama.
Makan kayak ginian, thank you ya.
Sudah saya ngelantarin.
Daddy merasa benar-benar bersalah.
Ya udah, Bang Paul.
Nggak usah diinget-inget lagi.
Sekarang kita mikirin ke depannya.
Pokoknya Daddy harus bawa aku.
Semuanya ke rumah Daddy.
Soalnya aku udah gak betah tinggal di sini.
Ke rumah Daddy.
Tapi tadi belum ada kesempatan ngomong sama.
Safira dan Era.
Tentang ya ini.
Dan yang parahnya,
Daddy selingkuh sama ibu kamu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.